Selain menggerakkan para netizen, Presiden Joko Widodo juga memberikan sumbangan.
Bahkan tak hanya Presiden Joko Widodo, Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo pun juga memberikan sumbangan uang.
Kepada Saidi, pemilik warung makan di Kota Serang, Banten yang terkena razia kemarin.
Iya, betul. Uang sumbangan ini dititipkan kepada Dirjen Satpol PP beserta rombongan Kemendagri.
Dirjen Satpol PP juga menjelaskan telah mendapatkan teguran dan peringatan dari Mendagri.
Agar tidak berlebihan saat menjalankan instruksi kepala daerah.
Dalam melaksanakan peraturan daerah, Satpol PP diminta untuk bersikap tidak berlebihan.
Sehingga berbuah tidak simpatiknya masyarakat kepada pemerintahan.